Akibat tingginya intensitas hujan di wilayah selatan Pasuruan,
Ribuan rumah di 6 kecamatan di Pasuruan, Jawa Timur.
Terendam air setinggi 1 hingga 2 meter.
Selain mengenangi rumah warga.
Banjir juga melumpuhkan arus lalu lintas jalur Surabaya, Probolinggo, dan sebaliknya.
Sejumlah desa di Kecamatan Grati, Bangil, Kraton, Rejoso, Beji, dan Gading Rejo.
Di Kabupaten Pasuruan, Kamis pagi terendam banjir hingga ketinggian 2 meter.
Banjir disebabkan oleh meluapnya sungai setempat yang tidak mampu menampung debit air.
Lantaran tingginya intensitas hujan yang mengguyur wilayah selatan Pasuruan.
Sejak Rabu sore hingga Kamis pagi.
Hujannya dari sore.
Dari sore sampai sekarang ini.
Ini ketinggian rumah sampai berapa ini, Pak?
Kalau sini sekitar setengah meter.
Kalau sini, tapi kalau Karangasem ya sekitar 2 meter lebih.
Petugas dari Badan Penanggulangan Bencana.

Terus berupaya mengevakuasi warga yang masih berada di dalam rumah.
Sejumlah warga enggan mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Dengan alasan menjaga harta benda mereka.
Untuk yang saat itu yang terparah di wilayah Kecamatan Kraton.
Sama di wilayah Kecamatan Mojendrek.
Jadi kita sudah melaksanakan untuk evakuasi yang terjebak oleh banjir, kita ungsikan.
Selain merendam ribuan rumah warga,
Banjir juga menggenangi jalur Pantura hingga setinggi
Akibatnya, arus lalu lintas dari arah Surabaya Probolinggo
Ataupun sebaliknya lumpuh.
Polisi terpaksa mengalihkan arus lalu lintas dari arah Surabaya.
Melewati Malang menuju Probolinggo.
Dengan jarak tempuh sekitar 40 km.
Irsya Priyongko, Pasuruan.